Komisi Nasional Hak Asasi Manusia menilai
Jalannya rekonstruksi kasus pembunuhan Brigadir Yosua berjalan imparsial.
Komnas HAM diundang untuk mengikuti rekonstruksi langsung di 3 TKP.
Setelah mengikuti jalan rekonstruksi selama 7 jam,
Komisioner Komnas HAM Khoirul Anam menyampaikan.
Ada perbedaan kesaksian yang disampaikan antar tersangka.
Namun perbedaan itu bisa langsung diuji saat rekonstruksi.
Ia menyebut indikasi obstruction of justice.
Atau menghalang-halangi proses penyidikan kematian Brigadir Yosua oleh para tersangka.
Anang berharap hasil catatan rekonstruksi dari Komnas HAM juga akan diuji di pengadilan.
Komnas HAM juga melakukan pendalaman.
Dan dengan dibukakan akses seperti ini.
Pendalaman kami semakin.
Beberapa hal terkonfirmasi.
Dan terkonfirmasinya dengan cukup mendalam.
Karena memang ya sekali lagi TKP-nya.
Kalau dalam konteks Komnas HAM,
Sehingga memang banyak berubah.
Tapi dengan proses yang terbuka tadi.
Dan masing-masing pihak dikasih kesempatan untuk melakukan pembelaan dirinya.
Dengan keterangan membuat rekonstruksi sendiri.
Dicatat sama.
Penyidik. Ya, saya.
dengan keterangan membuat rekonstruksi sendiri
Proses tadi juga mendorong terang benderangnya peristiwa.
Kalau masih ada perbedaan.
Yang nanti akan diuji di mekanisme pengadilan.